Sementara itu, pasca ledakan gudang amunisi milik TNI Angkatan Darat.
Warga yang tinggal di sekitar lokasi ledakan mengaku trauma dan memilih tinggal sementara di pengungsian.
Untuk sementara warga memilih tinggal di tempat pengungsian yang disediakan pemerintah desa setempat.
Berdasarkan keterangan warga, selain menimbulkan ledakan,
Kebakaran juga membuat beberapa rumah yang tidak jauh dari lokasi mengalami kerusakan.
Saat sejak pukul 3 lebih 45 menit.
Dan memang ini proses pemadaman ini terus berlangsung semenjak dari pukul 1 waktu Indonesia Barat.
Dan memang proses pemadaman ini berlangsung kurang lebih selama 3 jam.
Dan sekarang saat ini menurut informasi yang kami dapatkan sedang proses pendinginan.
Dan seperti yang diketahui saudara, ini terbakar gudang amunisi.
Daerah di kawasan Ciangsana Bogor, Jawa Barat.
Dan berdasarkan informasi yang kami dapatkan bahwa gudang nomor enam.
Di mana tempat menyimpan amunisi yang sudah kadaluarsa ini terbakar dikarenakan adanya gesekan kimiawi.
Lalu juga ini merupakan dugaan sementara.
Dan berdasarkan keterangan dari Pangdam Jaya dan juga dari pemadam kebakaran.
Total ada 27 unit pemadam kebakaran yang dikerahkan untuk memadamkan kebakaran yang terjadi di Gudmurah.
Dan juga dari 27 unit tersebut, dua di antaranya merupakan unit robotik.
Nah, saudara, dikarenakan unit ataupun gudang nomor 6 ini sering terjadi ledakan.
Dan memang tidak memungkinkan untuk dilalui oleh pemadam kebakaran.
Maka khusus untuk gudang nomor 6 ini pemadamannya dilakukan oleh unit robotik.
Unit robotik yang berasal dari pemadam kebakaran Provinsi DKI Jakarta.
Dan sekarang berdasarkan informasi yang kami dapatkan.
Jika kita hitung sejak padam tadi sejak pukul 3 lebih 45.
Harusnya sekarang ini proses pemadaman sudah selesai.
Namun saat ini kita masih terus menunggu konfirmasi lebih lanjut dari Pangdam Jaya maupun dari pemadam kebakaran.
Baik itu pemadam kebakaran dari DKI Jakarta maupun dari Jawa Barat.
Apakah proses pemadaman ini sudah selesai atau belum.
Dan memang selain proses pemadaman juga ini dibarengi dengan proses penyisiran-penyisiran.
Nantinya gudang sudah dinyatakan aman, tentunya pihak dari Pangdam Jaya.
Dan tentunya nanti pihak dari TNI jika sudah aman, sudah steril akan menurunkan personelnya untuk memeriksa dan juga menginvestigasi.
Selain memeriksa dan menginvestigasi, tentunya nanti akan melakukan penyisiran dari area radius terjadinya ledakan.
Tentunya di sini adakah selongsong ataupun adanya amunisi-amunisi yang terlempar saat terjadi ledakan yang sempat terjadi saat terjadi kebakaran.
Selain melakukan penyelisiran, melakukan penelusuran, pihak dari TNI juga mengatakan akan mendata masyarakat yang menjadi korban. Dalam hal ini adalah korban kerusakan secara material.
Seperti yang diketahui terjadi ledakan, terjadi juga.
Adanya hamburan-hamburan dari seperti proyektil ataupun amunisi-amunisi lainnya yang terkena rumah warga.
Pihak dari TNI tentunya akan mendata rumah warga dan akan menghitung berapa kerugian yang akan diterima oleh masyarakat.
Selain menghitung kerugian dari masyarakat juga nantinya akan menghitung kerugian dari kebakaran yang terjadi.
Dan untuk saat ini kita masih terus menunggu.
Karena proses pendinginan ini belum diumumkan apakah sudah selesai atau tidak.
Ya, api sudah berhasil dipadamkan akibat ledakan dari amunisi.
Dan saat ini dari pihak TNI akan melakukan investigasi.
Untuk mengungkap apa yang menjadi penyebab ledakan amunisi.
Terima kasih Taufik Riyadi melaporkan langsung dari Ciangsana, Bogor, Jawa Barat.